Ah, iya, yang sawi semua kan ya? Iya. Itu bakso, tapi gak ada baksonya, cuma sawi doang. Iya. Iya.
Pas banget kalau gitu. Pas apanya? Ustadz Zaki nggak usah ikut saya sama Ustadz.
Makan aja baksonya abisin pokoknya biar kenyang ya. Oh, nggak mau. Aneh ke Jakarta bawa.
Bakso. Jadi kalau lapar tinggal minjem mangkok sama Kang Ketoprak. Jangan, di Jakarta sekarang lagi musim.
Ganjil genap tertangkap lo. Eh, baksoannya genap. Ganjil. Genap. Tapi tanggalnya ganjil. Udah gak apa-apa.
Wa ma adraka ma lailatul qadr. Wa ma
Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Bagus, Ismail. Kita lanjutin ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Kal. Gimana, gimana? Haikal ada perlu sama Ismail bentar ya. Ismail, tadi aku nanya ke Pastor Kitty, katanya.
Asun keluar sama Trio Centil.
Sama Sobri sama Lukman. Jadi gimana? Asunnya belum ketemu tuh? Iya. Nggak tahu deh. Aku curiga sama mereka. Takutnya.
Mereka merencanakan sesuatu. Kita harus susul mereka, oke? Wah, wapik tenan. Ya wis kalau gitu, ayo.
Kak Sakir, kita pamit dulu ya, Kak Sakir. Pamit dulu. Kita juga buru-buru. Ya udah, ya udah. Kalau gitu kita
Lanjutin belajarnya nanti aja ya. Kalian selesaiin dulu masalahnya. Ya Kak Syakir, makasih ya.
Iya, nggak apa-apa ya. Jangan lupa lanjutin terus belajarnya sampai bisa. Assalamualaikum.
Sakir. Aku juga buru-buru Kak Sakir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah. Ya Allah. Ustaz ngapain jatuh?
Kalau jalan tuh hati-hati, lain kali jadinya nabrak kan? Gak usah buru-buru ya. Karena buru.
Ini main-mainannya udah Bibi siapin semuanya.
Jadi gini, Bibi.
Yang paling parah lagi itu ketahuan sama Pasrikiti. Kalau ketahuan, aduh, bisa kacau. Ya nggak, teman-teman?
Aku.
Ya udah, Bi, sekarang ini bawa ke dalam, habis itu Bibi tulis alamat pesantren, habis itu Bibi paketin ke pesantren.
Ya, bawa masuk lagi ke dalam dah.
Oh, Bibi masih betah nggak di rumahnya Babe Juki?
Iya non, masih mau kok.
Bawa masuk ke dalam ya. Iya. Aduh, berat, Non. Ya, pelan-pelan aja ya, Bi ya. Ya. Terus, terus. Nah, ya. Ya udah, sekarang.
Balik ke pesantren.

Bentar. Loh.
Lukman? Lukman mana?
Aduh.
Ih.
Kamu ngapain di situ?
Udah Amalia, aku tuh lagi main drone.
Drone-nya tuh aneh, bisa jalan sendiri, tau nggak?
Siapa juga yang goyangin?
Biar saya aja yang bawa tugas membawa koper, tugas seorang laki-laki sejati seperti saya.
Cuma koper doang.
Udah itu aja, Ustadz.
Kayaknya ada yang ketinggalan deh.
Ini nggak bisa dibiarin.
Ke mana sih?
Ente mau ke mana?
Mau ke pelaminan sama Ustazah Nuyuy.
Ya udah ane ikut.
Ane mau ke pengadilan.
Mau ceraiin ente dulu.
Resepsi aja belum lo mau serahin lagi.
Eh, jangan ikut ikutan segala apa sih?
ah ribet banget ikut ikutan nih
Kalian dari mana dapat izin belum?
Ini loh Inces Lia.
Itu abis aja beli bakso bareng sama Sobri, sama Lukman, sama Dinda, sama Najwa.
Bakso pesenan Ustaz Zaki.
Iya, yang sawi semua kan ya.
Makan aja baksonya abisin pokoknya biar kenyang ya.
Ane ke Jakarta bawa bakso.
Jadi kalau lapar tinggal minjem mangkok sama Kang Ketoprak.
Eh, di Jakarta sekarang lagi musim ganjil genap, tertangkap lo.
Tapi tanggalnya ganjil.
Udah gak apa-apa, ditilang, ditilang. Pokoknya nih.
Assalamualaikum.
kita duluan ya
Aduh, berisik banget mereka ya.
Kita mau ikut nih.
Aduh, nggak ada pilihan lain apa?
Saya habis beli bakso buat si Asun.
Tapi si Asun gak demen.
Dia demennya mie kuning.
Ini adanya mie putih.
Oe mau beli bakso.
Tapi baksonya udah dibolong sama mereka orang.
Pak Srikiti.
Ngasih bakso kowe.
Buat Ustadz boleh ya?
Tetap masih mau ke Jakarta?
Yaudah, ambil nih kopernya.
Eh, kok dikasih Ustaz?
Ane ke Jakarta. Hehehe.
Ente mau ke mana?
mau makan bakso sama ustadz dan ui
Ini benar pesantren Kunanta?
Ini ada paket.
Tapi tolong tanda dulu ya.
Oh, siap, siap.
Ini paketnya.
aduh aduh berat juga ini
ini paket nya
Juga.
ya makasih makasih
Pasur Kitty.
Hantu Pasur Giti.
Yaudah, kita boleh bawain nggak?
Yaudah, ini paket langsung bawa ke dapur aja ya.
Waduh, paket lagi aja. Mie instan. Masa santri nimpanin mie mulu bisa keriting.
Ini paket yang baru saja datang. Ya udah deh, kita bawain ke dalamnya Pak Srikiti paketnya.
Masya Allah, emang santri Kunanta itu patut dicontoh, nggak ada duanya.
Berat, berat banget ini. Iya. Saking beratnya jadi kita pengen Nyelam, nyelam, nyelam, nyelam. Waduh, waduh, waduh, waduh. Pada ke mana nih bocah halus?
Udah jelas ngelanggar peraturan. Tapi Oe udah dikasih uang sama Sobri. Aduh. Bilang apa?